Karena mereka kan nggak tahu juga begitu dikatakan bahwa tersangka satu-satunya sok kan seperti itu.
Melakukan perbuatan yang dituduhkan tetap harus dihukum atau selalu menjalani hukuman.
Belum bisa ditemuin. Tadi juga izin ke saya untuk tidak berangkat.
Bu, saya izin ya, kepalanya masih pusing.
Iya kemarin, karena nangis terus sih kemarin.
Satu lagi Bu, ada yang ngomong bahwa Mang Bondol itu saksi bayaran, bisa dikonfirmasi? Bantah. Bantah. Dari.
Keluarga Pegi punya uang untuk membayar.
Itu dia murni datang ke sini ke ibu.
Pagi-pagi dia menyatakan saya siap bersaksi asal ibu melindungi saya.
Karena memang pagi itu saya pulang dan ada kejadian ini.
Dan saya juga kaget kok ada nyebut-nyebut nama Peggy.
Tapi kan ibu bilang yang disebut-sebut tuh Egy.
Kalau dalam hukum peda itu kan udah menyatakan beda orang.
Gitu. Kapan Kapan? Satu huruf.
Datang ke rumah ibu itu sebelum ibu ke Jogja hari Kamis.
Dia siap untuk memberikan keterangan. Iya. Bahkan ini sebelum rilis ya, Bu, ya, bisa
Dia tidak berbohong sama sekali.
Hanya ingin menolong seorang teman.
Selain Dodo, yang lainnya juga siap Bu untuk dimintain keterangan saksi? Pernah kerja Pamannya, Iya.
Insya Allah mereka menyatakan siap dan tidak berubah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV dan media streaming lainnya.